Setelah mengalami pergolakan politik yang berujung islah, hari ini Partai Persatuan Pembangunan menyelenggarakan musyawarah kerja nasional di Ancol, Jakarta Utara.
Selain dihadiri oleh pengurus partai dari seluruh Indonesia, pasangan calon kepala daerah yang diusung oleh koalisi Cikeas, Agus Yudhoyono dan Silviana Murni juga hadir dalam acara ini.
Selain pasangan yang diusung koalisi Cikeas, Agus Yudhoyono dan Silvia Murni, Mukernas P3 hari ini juga dihadiri Menko Polhukam Wiranto.
Tampak pula Wakil Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Ahmad Basarah.
Menurut pengurus partai, pelaksanaan Mukernas P3 menjadi sebuah momentum konsolidasi awal setelah Muktamar Islah P3 di Pondok Gede beberapa waktu lalu.
Salah satu dari empat partai koalisi yang mengusung pasangan Agus Harimurti Silviana Murni, Partai Persatuan Pembangunan atau P3, hari ini menggelar Mukernas partai.
Salah satu yang dibahas adalah strategi menghadapi.

Dan untuk mengelaborasi hal tersebut kita bergabung dengan koresponden Rama Aryadi dari Ancol, Jakarta Utara.
Rama Partai Demokrat mengetuai Poros Cikeas yang telah menunjuk Nahrawi Ramli sebagai ketua tim pemenangan.
Kita sudah dengar itu.
Bagaimana kemudian strategi P3 dalam memenangkan pasangan yang diusungnya?
Selamat malam Alvito, memang strategi yang dipilih oleh P3 pada Pilkada.
Untuk menjelang Pilkada 2017 ini maksud saya cukup berbeda dengan pemilihan-pemilihan sebelumnya.
Sepertinya Partai Persatuan Pembangunan sudah mulai membaca perubahan dari peta politik yang sekarang sedang terjadi.
Apabila sebelumnya partai Islam cenderung terkelompok menjadi satu, maka sekarang partai-partai Islam semua terpecah.
Memiliki pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang mereka dukung.
Seperti ada untuk koalisi koalisi CK seperti Agus Harimurti dan Silvia Murni, mereka didukung oleh PKB, P3, PAN dan juga.
Seperti kita ketahui Partai Demokrat. Sementara itu pasangan calon lainnya Anies Baswedan dan Sandiaga Uno juga didukung oleh satu partai Islam, Gerindra dan juga PKS.
Dan juga kita tidak bisa lupakan di situ ada Gerindra.
Sementara untuk petahana sendiri, Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat, mereka memiliki voter base Islam yang cukup besar.
Apabila kita lihat di sana ada Baitul Muslimin Indonesia, salah satu sayap dari PDI Perjuangan yang sampai dengan hari ini kita dapat pastikan sudah mendapat dukungan dari NU.
Dan juga kita tidak bisa lupakan Golkar dengan Dewan Masjid Indonesia.
Sehingga apabila partai partai ini ingin mengusung suatu strategi, mereka tidak bisa terkunci.
Hanya menggunakan satu sentimen saja untuk memenangkan kontestasi Pilkada 2017.
Mereka harus mulai menggunakan cara-cara yang lebih inovatif.
Mengingat peta politik benar-benar sudah mulai berubah.
Dan salah satu hal yang dibahas pada hari ini adalah strategi politik yang akan digunakan oleh P3 sendiri.
Sebelumnya saya sempat berbincang-bincang dengan Sekjen P3 Arsul Sani yang mengatakan bahwa pada kali ini.
Mereka tidak akan fokus kepada satu sentimen agama untuk mendapatkan dukungan bagi pasangan calon yang mereka dukung.
Mereka akan menggunakan approach yang tidak berbeda dengan approach yang digunakan seperti di Amerika Serikat.
Di mana mesin kampanye partai dikelola secara independen dan profesional.
Tidak ada nama-nama partai besar yang akan mendominasi kampanye pada Pilkada 2017 ini.
Mereka akan menggunakan dukungan dari sektor-sektor profesional seperti dari Kadin dan juga tokoh-tokoh lainnya.
Yang diharapkan dapat meraup.
pertama mereka akan menggunakan dukungan dari sektor sektor profesional
Lebih mudah mengingat pasangan calon yang mereka dukung juga adalah pasangan calon yang.
Memiliki satu kandidat muda yang harus dites.

Dan ini yang rupanya akan mereka gunakan sebagai strategi pemenangan Pilkada 2017 kali ini.
Baik, selayaknya luka yang masih mencoba untuk sembuh.
Apakah Anda melihat kondisi sekarang ini sudah tidak terlihat lagi adanya friksi?
Apakah masih ada kondisi yang terbelah setelah sekian lama, hampir 2 tahun, 1 tahun lebih mereka terpisah menjadi dua kubu yang berbeda?
Dalam Mukernas kali ini, apakah Anda melihat begitu solidnya P3 atau tetap masih terbaca adanya polarisasi?
Hal ini dapat kita lihat dari orang orang yang hadir dalam Mukernas pada kali ini.
P3 seperti terpolarisasi, ada dua kubu yang berseberangan.
Maka kali ini sepertinya sudah mulai menjadi satu.
Apabila mereka tidak mendukung satu pasangan calon yang sama, mereka di sini tergabung dalam satu payung di mana mereka mendukung calon-calon lain selain dari petahana.
Seperti pada hari ini apabila sebelum-sebelumnya kubu dari Muktamar Surabaya dan Muktamar Ancol mereka biasa duduk berseberangan, tidak dapat setuju pada satu hal.
Maka pada hari ini mereka duduk bersama di muktamar pertama yang digelar setelah.
Muktamar Islah yang dilakukan di Pondok Gede.
Banyak pendukung, banyak supporter dari kubu Jan yang nampak hadir juga seperti salah satu wakil ketua umum.
Wardatul Asriah nampak hadir. Absen pada hari ini adalah Bapak Jan Farid.
Ini patut kita lihat ke depannya bagaimana P3 menghandle konflik seperti ini.
Karena Pilkada 2017 ini adalah ujian pertama bagi partai ini.
Apabila partai ini dapat menghandle konflik internalnya secara baik, maka mereka bisa saja mendapatkan posisi yang mereka inginkan.
Itu setidaknya menjadi.
Partai dengan pemilih ketiga terbanyak di kontestasi pemilihan legislatif 2019 yang tentunya nantinya akan datang.
Sehingga bisa dilihat nanti bagaimana mereka menghandle konflik ini.
Apabila mereka berhasil menghandle konflik ini dengan baik, maka ke depannya mungkin saja partai ini akan kembali bersatu di bawah payung bendera P3.
Namun apabila mereka tidak berhasil, maka sulit rasanya bagi mereka untuk mencapai target nantinya di pemilihan legislatif 2019.
Rama Aryadi dari Ancol.
Ajang Mukernas Partai Persatuan Pembangunan. Terima kasih.